Udang warna-warni.
Ya, selain ikan, udang air tawar mungil dengan beraneka warna yang menarik ini menjadi alternatif para pecinta aquascape untuk memperindah akuarium mereka.
Peluang itulah yang dilihat Rizky Setianugraha, pria 26 tahun yang sempat menganggur karena di PHK dari tempatnya bekerja gara-gara pandemi.
Rizky mencoba peruntungan dengan beternak udang warna-warni.
Hasilnya, Rizky mampu mendapat penghasilan jutaan rupiah per bulan.
Ada 7 jenis udang warna-warni yang dijual Rizky di rumah kontrakan sederhananya di Cikarang Utara, Kabupaten Bekasi.
Rizky menjualnya secara daring.
Ekor udang warna-warni berukuran 2 cm dijualnya dengan harga Rp50.000.
Memelihara udang hias sebenarnya mudah karena tidak membutuhkan lahan yang luas.
Namun tetap butuh kesabaran tersendiri.
Rizky mengaku membutuhkan waktu sekitar 6 bulan untuk membiarkan dan menetaskan udang hingga siap dipasarkan.